Ngapain sih?
Ngapain sih dah?
Ini tadi habis gosok ini.
Kasian dia ya.
Konsentrasi massa makin ramai.
Nasib Pak Ustadz RW sudah di ujung tanduk.
Kita harus menyelamatkan Pak Ustadz RW.
Dari upaya kudeta yang dikomandoi oleh Barnas.
Ini tidak bisa diatasi oleh Hansip.
Ini hanya bisa diatasi oleh CAI.
Ganti pakaian kalian.
Kang Barnas teh belum kelihatan, Komandan.
Justru dia sembunyi.
Dia menyuruh Idan menggiring massa ke sini.
Agar dia dengan mudah masuk ke Ciraos.
Dan menggali harta karun.
Lalu melakukan upaya kudeta terhadap Pak Ustadz RW.
Kalau ini terjadi.
Kita akan habis. Bisa jadi kita digantikan dengan orang lain.
Diganti siapa, Dan?
Bisa jadi digantiin sama Kang Ujang, Komandan.
Benar. Mungkin juga Ujang terlibat.
Kita tidak tahu kenapa Ujang dipecat dan pergi dari desa Ciraos.
Bisa jadi Ujang mendukung gerakan yang dikomandi oleh Barnas.
Tapi dari sini kita bisa melihat siapa siapa saja yang mendukung, siapa yang bukan.
Semua warga selain RT Akum, RT Dadang, dan Sekretaris RW Tuti, itu semuanya mendukung Barnas.
Berarti sekarang Pak Ustadz RW seorang diri di rumah. Kita berpencar.
Irot, kamu jaga perbatasan.
Adun, kamu di sini.
Saya di ring satu.
Ring satu di mana, Dan?
Akumnya ke mana, Doi?
Nggak tahu, Ceng.
Dari tadi saya tungguin nggak keluar-keluar.
Saya di dalam, Ceng, lagi bersih-bersih.
Ke mana, Ceng? Baru juga datang, masa mau pulang?
Ya masuk atuh melehoy.
Kan aku ada di dalam.
Banyak banget bekas makanan.
Kursi baru, Kum.
Banyak sekali bekas-bekas makanan.
Mungkin tadi malam Kang Barnas makan di sini.
Kang Barnas nginep di sini tadi malam.
Aduh, gelo kamu mah kum.
Kamu kayak gak kenal Kang Barnas aja.
Aduh, ampun kum.
Kamu teh udah mulai dimanfaatin sama dia, Kum.

Kan bagus kalau kita bermanfaat.

Ya beda atuh melehoy.
Dimanfaatin beda sama bermanfaat.
Bedanya apa, Ceng?
Ya pokoknya beda lah.
Kang Barnas itu teh kartu mati.
Semua orang juga tahu siapa Kang Barnas.
Dia teh orang gak bener, Kum.
Tapi anaknya dikejar-kejar, Kum.
Pinter kamu.
Doi. Makasih, Kum.
bintar kamu doi
Saya kesel sama dia.
Anak masih kecil ditinggal.
Sekarang giliran udah besar, udah sukses.
Enak aja main balik lagi.
Saya aja kesel punya bapak seperti itu.
Kalau misalnya cucu yang minta balik sama kamu.
Pasti ceritanya lain ya, Ceng.
Eta mah bukan mulut yang bicara.
Hati yang bicara.
Urusannya beda, Kum.
Barusan aja saya ketemu sama dia.
Kayaknya sih dia mau minta uang deh.
Tapi gelagatnya aja.
Dari gayanya teh mau minta duit.
Gak boleh dosa.
Kamu diam dulu kenapa sih, Doi?
Kamu lama-lama kayak kemet kamu ya.
Pak Ustadz Kemet ya, Doi ya.
Pak Ustadz Kemet ya?
Oh, Pak Ustadz Kemet, doi.
Puas, Doi, puas.
Mampir, Kang Idan. Maaf, Tin, nggak sempet.
Di warung Koswara. Terus kapan makan?
Ya, jangan melempar-lemparan lagi. Nanti saya pusing lagi. Iya, Doi, janji.
Mata kamu kenapa? Ini tadi habis gosok ini. Silau.
Sombong.
Lemes lagi. Silau, Ceng.
Waalaikumsalam. Kenapa pakai baju cai? Mana seragam kamu? Lagi ada penyidikan penting.
Pak Ustadz RW, ini urgent, harus ditangani.
Bisa stres beneran saya ngadepin kamu lama.
Lama, Ming. Koran sudah ditarik, malah makin senewannya tambah kamu. Pak Ustadz RW.
Waktu zaman di Cibarengkok dulu, dia malah sampai demo ke kelurahan untuk menggantikan posisi saya.
Assalamualaikum, Mang Ocat.
Mangga atuh seger emang. Biar tambah segar.
Dagangan lagi sepi, belum ada pemasukan.
Semua warga pada ngumpul di warung Koswara.
Katanya Bos Idan mau borong sugar saya buat warga.
Mari kita ke sana.
Ayo, tapi saya mau ngider dulu ya.
Di dunia ini ada dua hal yang tidak bisa kembali lagi.
Apa itu dan?
Yang pertama, waktu yang terbuang.
Yang kedua, utang yang dipinjam sama Kang Barnas.
Kamu teh udah buang waktu percuma, Kum.
Ngebiarin dia nginep di sini. Untung bukan uang kamu yang dipinjam.
Kamu tidak lihat sendiri sih dang orangnya.
Dia ngantuk sekali, kasihan, tidak tega.
Kalau kalian yang melihat juga tidak akan tega.
Kum, itu teh emang modusnya dia supaya kamu teh kasihan.
Kamu teh udah dibodohin sama Kang Barnas.
Saya lagi ngomong sama aku, bukan sama kamu.
Sar pedut, makanya kalau ngomong tuh lihat.
Orang saya lagi ngomong sama Idoy, ya Doi ya?